Pasti hidup yang dia jalanin sangat berat.
Bisa masukkan nomor kamu ke handphone saya.
Maaf sekali, Tante.
Jadi sekarang saya nggak megang telepon.
Apa Jessica sengaja gak mau kasih nomor handphonenya?
Karena dia dan keluarga yang membenci keluarga saya.
Apa mereka menyangka saya menyuruh Dennis?
Gara-gara nemenin Rena tidur jadi ikut ketiduran deh gue.
Tony lagi di sini.
Kok gemoy makan es krim?
Aku nggak batuk.
Iya, sekarang gak batuk.
Tapi nanti terus kalau kebanyakan.
Batuknya kambuh lagi loh.
Makannya udah ya.
Nanti kalau Rena sakit.
Mama jadi sedih.
Terus saya juga sedih.
Aku udah makan es krimnya.
Sini, terus beresin dulu.
Banyak banget, gemoy.
Sekarang kita cuci tangan.
Pasti tangannya lengket.
Kamu ingat kondisi kamu dong.
Kamu kan harus banyak istirahat ya.
Kalau misalnya itu bahaya buat.
Buat mama sama kamu, Mas.
Insya Allah kita nggak kenapa-napa kok.
Saya pasti jaga mama dan saya pasti jaga diri saya sendiri.
Udah gak usah khawatir.
Iqbal itu bukan orang sembarangan loh. Aku takut.
Mama kenapa-napa. Udah kamu tenang aja sayang, jangan mikirin aneh-aneh. Doain mama sama Al. Nanti kalau sampai orang ini ketangkap, hidup.
Kita akan tenang lagi, sayang. Bisa kayak dulu.
Saya pasti jaga mama kok. Ya. Ingat istirahat, jangan lupa.

hidup kita akan tenang lagi sayang
bisa kayak dulu ya
jangan lupa makan siang
Anak mama mau ngerjain PR.
Hide. You can run, but you can't hide.
Hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you
Makanya.
Tadi pergi, Pak. Pergi sama siapa?
Sama anak sama menantu Bapak?
begitu ya terima kasih ya
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini mama lagi pergi sama Al.
Tadi sama Andin juga, cuma Andin udah kita pulangin ke rumah, Pa.
Mama sama Al mau ke Bandung.
Kita mau ketemu sama cleaning service yang waktu itu loh, Pa.
Mau tanya-tanya soal Iqbal sama dia.
Iya, abis tadi kan mama lihat papa tuh sibuk banget.

Oke, ya sebentar ya, Pak.
Oh iya ma, tolong di loudspeaker aja.
Insya Allah pasti saya jagain mama.
Ya, salam.
Pasti hidup yang dia jalanin.
Bisa masukkan nomor kamu ke handphone saya.
jadi sekarang saya gak megang telpon
Jadi sekarang saya nggak megang telepon.
Sengaja gak mau kasih nomor handphonenya.
Karena dia dan keluarga.
Yang membenci keluarga saya.
Apa mereka menyangka saya?